Anggaran dana hibah pemerintah Provinsi DKI Jakarta menjadi sorotan karena dibagi-bagikan kepada yayasan dan organisasi.
Yang dianggap memiliki kedekatan politis dengan pejabat Pemprov dan DPRD DKI Jakarta.
Sejumlah kalangan menilai Pemprov dan DPRD DKI Jakarta semestinya lebih cermat dalam mengelola anggaran pemberian hibah.
Sehingga tidak memunculkan spekulasi ada bagi-bagi dana hibah.
Anggaran yang diketok palu semestinya benar-benar dianggarkan untuk kepentingan masyarakat ibu kota.
Dan untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan anggota fraksi Gerindra DPRD DKI Jakarta, Syarif.
Selamat sore, Bang Syarif.
Selamat sore, Assalamualaikum Mbak Nana dan para pemirsa CNN.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan ada Pak Trubus Rahadiansyah, pengamat kebijakan publik Universitas Trisakti.
Selamat sore Pak Trubus.
Iya, selamat sore Mbak Nana. Selamat sore Pak Sarif.
Oke, saya mau ke DPRD dulu karena DPRD yang mengetok palu.
Yang mensupervisi anggarannya.
Bang Syarif, Pemprov DKI menganggarkan usulan dana hibah ke beberapa yayasan dan juga organisasi.
Saya sebutkan satu-satu ya, Yayasan Pondok Karya Pembangunan atau PKP.
Dan Perkumpulan Bunda Pintar Indonesia.
Nanti akan saya sebutkan siapa yang ada di belakang dua yayasan itu.
Termasuk MUI DKI juga ada diberikan dana hibah.
Nah, usulan anggaran ini tentu dibahas dengan DPRD bersama dengan Pemprov DKI.
Sejak awal DPRD mengetahui adanya anggaran dana hibah ini?
Itu kan bantuan hibah khusus buat MUI kan terus menerus.
Setiap tahun ada.
Memang itu kan disebut di dalam ketentuan perundang undangan ada.
Untuk lembaga kemasyarakatan seperti MUI dapat dibantu.
Dan ini nggak ada masalah.
Tahun ini ya sama jumlahnya nggak pernah naik itu 10 miliar terus tiap tahun.
Itu kan MUI itu lembaga yang patut diberikan bantuan karena.
Sebuah lembaga induk ya di mana perkumpulan ormas-ormas berkumpul di sana.
Oke, Bang Syarif, kita bukan hanya bicara dana hibah ke MUI DKI Jakarta.
Tapi ada dana hibah yang diusulkan oleh Pemprov dan kemudian disepakati oleh DPRD.
Itu juga mengalir ke yayasan yayasan dan juga organisasi yang berkaitan.
Secara politis dengan para pejabat di Pemprov dan juga DPRD.
Seperti yang tadi saya sebutkan, Yayasan Pondok Karya Pembangunan PKP dan Perkumpulan Bunda Pintar Indonesia.
Bukan hanya ke MUI saja, jumlahnya juga cukup fantastis.
Ada yang dapat 496 juta, ada yang dapat 900 juta.
Ini menurut DPRD wajar ya?
Oh enggak ada yang aneh.
Nggak ada yang aneh, Mbak Nana.
Untuk Pondok Karya Pembangunan itu buat sekolahan, buat para santri.
Cuman sudah 4-5 tahun ini pimpinannya di.
Oleh Pak Kiai Amidan.
Yang sebetulnya sebelum Pak Arija menjadi
Gubernur pun sudah diberikan itu.

Pondok Karya Pembangunan.
Kemudian yang Yayasan Mbak Zita ya, memang ini baru ya.
Dan memang program itu bagus, tidak ada masalah.
Menurut saya pertimbangan tidak pertimbangan politik karena pertimbangan program yang diajukan layak dibantu.
Masalahnya adalah bukan di sananya, Mbak Nana.
Masalahnya sekarang adalah kalau anggaran hibah itu diajukan sebelum RKPD ya ditetapkan.
Atau bulan 6.
Maka tidak bisa disetujui.
Nah, semuanya berjalan sesuai dengan prosedur.
Maka DPRD menyetujui usulan dari Pemprov.
Semua berjalan sesuai dengan prosedur.
Tapi menurut DPRD seberapa penting sebetulnya dana hibah ini diberikan kepada yayasan-yayasan dan MUI DKI?
Kan peran negara itu kan tidak bisa sendirian ya.
Memberikan peranan-peranan tugas untuk melakukan.
Yang namanya kegiatan-kegiatan yang bisa meningkatkan kohesivitas sosial, keagamaan.
Memang diamanatkan untuk memberikan perhatian terhadap lembaga-lembaga keagamaan seperti itu.
Nah, MUI itu sudah lama.
Penting itu kedudukan MUI di dalam pembinaan spiritual umat ya.
Nah, itu tidak masalah dibantu itu.
Itu penting dan tidak masalah sesuai prosedur.
Makanya diteken disepakati oleh DPRD DKI Jakarta.
Pak Trubus, dari segi kebijakan publik, apakah kemudian pemberian dana hibah ke sejumlah organisasi ini adalah kebijakan yang tepat?
Memberi manfaat kepada masyarakat DKI atau hanya segelintir saja?
Iya, menurut saya ini memang bahwa pemberian dana hibah itu yang menjadi kewenangan DPRD.
Cuman persoalannya kan di publik ini kemudian.
Jumlah itu yang sering kali menjadi masalah dan sampai hari ini kan belum ada audit gitu misalnya terhadap penggunaan penggunaan anggaran hibah sebelumnya.
Ini kan dua hal yang menurut saya.
Satu persoalan di aspek transparansi.
Ya seharusnya transparan seperti apa dan bagaimana apa yang dijelaskan oleh Pak Syarif yang publik akan memahami bahwa itu yang sesungguhnya terjadi misalnya.
Nah, itu yang menurut transparansi itu.
Yang kedua adalah persoalan akuntabilitas publik.
Bagaimana anggaran itu kan berasal dari APBD.
Yang bersumber dari uang masyarakat, uang rakyat, kira kira begitunya.
Sehingga masyarakat membutuhkan pertanggungjawaban.
Nah, itu yang sampai ini.
Yang terakhir ya tentu dalam sisi pengelolaan.
Bagaimana pengelolaan itu sendiri selama ini.
Nah, ini sebenarnya persoalan persoalan yang masih belum memperoleh jawaban.
Sehingga publik mempertanyakan, kemudian timbullah istilahnya pro kontra lah ya.
Bukan kegaduhan tapi pro kontra.
Di mana dana hibah itu fungsi dan kemanfaatnya seperti apa.
Pak Trubus, banyak yang mengatakan ini memunculkan kecurigaan bahwa dana hibah ini menjadi bancakan.
Dan kemudian sengaja dibagi-bagikan oleh Pemprov dan juga DPRD.
Karena kalau misalnya tidak dimiliki oleh para pejabat.
Ataupun berkaitan secara politis dengan pejabat di Pemprov ataupun di DPRD.
Dana hibah itu tidak akan cair sebegitu besar.
Iya, itulah yang kemudian perlu diklarifikasi atau dijelaskan gitu.
Karena persoalannya kan kemudian publik juga secara cerdas kan melakukan investigasi.
Bahwa ternyata dana hibah itu seperti dibagi bagikan atau menjadi bancaan.
Nah, ini kan persoalan kemudian persoalan di komunikasi publik lah gitu.
Jadi menurut saya memang ini persoalan perlu dibuka terang benderang.
Sehingga publik mengetahui bahwa memang penggunaan dan kebutuhannya itu memang diperuntukkan untuk hal hal yang sifatnya kemanfaatan publik.
Cuman persoalannya itu tadi.
Kenapa kepada pihak pihak tertentu ada tokoh tokoh.
Tertentu yang punya kaitan dengan apa namanya entah DPRD, entah dengan Pemprov sendiri atau orang-orang tertentu yang punya kaitan.
Nah ini kemudian publik, ya namanya masyarakat itu punya kecurigaan, punya pandangan, punya persepsi yang boleh-boleh saja.
Dan sah sah saja, hanya kemudian itu diperlukan satu klarifikasi, satu penjelasan yang memadai.
Nah ini kan yang penting, yang ketiga menurut saya yang penting adalah bagaimana masyarakat diedukasi bahwa penggunaan dana hibah itu memang dibutuhkan gitu.
Dalam rangka mempercepat.
Proses pembangunan atau apa.
Cuman bagaimana kemudian kalau ini kepada yayasan ataupun badan wakaf ataupun bentuk lain yang selama ini kemudian ditengarai ada tokoh-tokoh yang selama ini terlibat di Pemprov ataupun di DPRD.
Nah, itu yang harus segera clear dijelaskan.
Karena kalau tidak ya kecurigaan itu terus akan berbuntut panjang, terus akan menimbulkan perdebatan-perdebatan pro kontra di masyarakat itu.
Artinya harus ada prinsip keterbukaan sebagai bentuk pertanggungjawaban publik.
Nah, saya buka saja ini Bang Syarif, tadi Anda sudah sebut.
Saya sebutkan lagi, Yayasan PKP dapat dana hibah 486 juta rupiah.
Ketua yayasan ini adalah ayahanda dari Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Kemudian Perkumpulan Bunda Pintar Indonesia mendapatkan dana hibah 900 juta rupiah.
Mantan pembinanya adalah Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta Zita Anjani.
Yang perkumpulan ini dulu menyokong Zita Anjani pada saat maju dalam pemilu begitu ya.
Kemudian MUI DKI juga mendapatkan hibah 10,6 miliar rupiah.
Dan berencana membuat Cyber Army untuk membela Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Menurut DPRD, kalau kemudian yayasan dan juga organisasi ini tidak berkaitan dengan tokoh-tokoh yang tadi saya sebutkan.
Apakah akan tetap mendapatkan dana hibah, Bang Syarif?
Oh, tetap loh, tetap bagaimana? Tadi saya jelaskan untuk PKP sebelum Wagub jadi juga sudah ada kok.
Sebelum Pak Ariza menjadi wagub sudah dibantu, PKP itu sudah dibantu untuk.
Jumlahnya sama sebesar itu?
Santri ya. Kemudian yang Mbak Zita itu katanya ex pembina di yayasan itu memang baru.
Tetapi persoalannya bukan di sananya ya, itu persoalan politik nanti kita bahas lebih dalam.
Tapi saya ingin tanggapi dulu tadi ya, ada keinginan, ada pendapat, ada saran dari Pak Trubus tadi terkait dengan audit.
Setiap tahun sesuai ketentuan undang-undang.
Penerima hibah itu diaudit yang mendapatkan di atas 100 juta. Pastikan itu, dipastikan diaudit.
Nah, di audit itu nanti bersifat internal, silakan buka di websitenya BPKD ada.
Setiap lembaga yang sudah selesai diaudit nanti ditampilkan di websitenya BPKD.
Nah, kedua soal apakah pertanyaan tadi, apakah kalau bukan tokoh tetap dibantu ya.
Ya nggak ada masalah. Yang penting programnya jelas, ada bersentuhan dengan kepentingan masyarakat.
Kemudian sesuai dengan aturan tidak boleh lebih batas waktu pengajuannya bulan 6 sebelum RKPD disusun.
Ya bisa disetujui.
Ketiga pertimbangannya, apakah DKI punya kemampuan keuangan yang cukup? Kalau ada ya dibantu.
Bukan dibagi dibancak-bancakan, tapi dibantu.
Oke, kalau memang DKI punya keuangan yang cukup maka bisa dibantu. Artinya bukan hanya dua yayasan ini dan juga MUI.
Apakah kemudian ada yayasan ataupun organisasi lain yang berkaitan secara politis dengan tokoh-tokoh di Pemprov dan juga DPRD juga mendapatkan dana hibah atau hanya mereka saja?
Nggak ada pertimbangan politis, tidak ada. Nggak ada pertimbangan politis.
Buktinya PSI mengajukan untuk kegiatan pertemuan pemuda dalam konteks G20 juga dikasih.
Dari usulan 3,8 jadi 2,7. PSI loh.
Di mana di situ ada ketua DPW-nya. Sekarang juga jadi polemik.
Kedudukan gubernur, kedudukan pemprov ya ikut aturan saja. Kalau dimungkinkan bisa dibantu, dibantu. Kalau tidak melanggar aturan ya tidak dibantu. Itu saja.
Artinya memang ada kesan bahwa ini sengaja dibagikan, sengaja dibagi-bagikan begitu?
Oh enggak dibagikan, dibantu. Mereka kan mengajukan proposal. Kalau nggak ada proposal ya beda kan Mbak Nana.
Kalau membagikan kan orangnya aktif yang memberi.
Kan beda. Ini kan yang mengajukan PSI, yang mengajukan MUI. Jadi berdasarkan proposal itu, kemudian Pemprov membentuk tim pengkajian.
Itu nggak sembarangan memberi, ada kajiannya, ada surveinya, penelitian programnya, kemudian diajukanlah di dalam rapat banggar.
Jadi tidak sederhana itu.
Jadi yang apa konteksnya adalah.
Menyetujui usulan dari MUI, yayasan, bukan pemerintah membagi-bagi. Kalau tidak ada proposal yayasan juga nggak akan dikasih.
Baik, secara administratif memang memenuhi syarat Pak Syarif, tapi ada prinsip konflik of interest. Apakah kemudian itu disadari oleh DPRD? Konflik kepentingan di situ?
Yang mana konflik kepentingan?
Artinya kalau pembawa proposal itu kemudian tidak diketuai oleh ayahanda dari Wagub DKI, kemudian mantan pembinanya bukan Bu Zita Anjani.
MUI, PSI dan juga MUI. Ini bagaimana? Meskipun administratifnya mereka proposalnya memenuhi syarat.
Terbalik pertanyaannya, bagaimana kalau tidak memenuhi syarat? Apakah bisa ditolak?
Bagaimana kalau proposalnya tidak memenuhi syarat? Tapi kenyataannya ada yang ditolak tidak, Pak Syarif?
Ada banyak Mbak Nana, banyak. Banyak yang ditolak juga. Banyak yang ditolak.
Misalnya kemarin itu KONI. KONI awalnya ditolak, kemudian dilakukan pembahasan lebih lanjut, diterima.
Salah satunya ya. Kemudian ada beberapa yayasan-yayasan juga ditolak kalau tidak memenuhi aturan.
Syarat-syarat ketentuan yang diatur dalam undang-undang.
Jadi prinsipnya adalah masyarakat meminta bantuan kepada Pemda, dipelajari dulu apakah itu tadi Pak Trubus tadi.
Apakah bersinggungan dengan kepentingan masyarakat? Kalau iya programnya ya dilakukan penelitian.
Kemudian dilakukan rekomendasi.
Setelah masuk di meja Banggar, Banggar pun akan meneliti apakah ada uangnya.
Kalau tidak ada uangnya juga nggak dikasih.
Oke, kalau menurut Pak Syarif, menurut Bang Syarif semua sudah melalui prosedur begitu ya, secara administratif gitu ya.
Pak Trubus, dengan adanya pihak-pihak yang diuntungkan, tapi kalau menurut Bang Syarif tidak.
Karena ini masyarakat punya proposal kemudian dikaji oleh tim dari Pemprov dan juga DPRD sehingga kemudian proposalnya itu lolos.
meskipun ada yang di endorse ada yang tidak di endorse
Ada yang tidak di-endorse oleh tokoh-tokoh di Pemprov dan juga di DPRD.
Tapi dengan ada pihak-pihak yang diuntungkan dengan pembagian dana hibah, apakah kemudian ada indikasi penyalahgunaan anggaran di situ?
Penyalahgunaan keuangan negara di situ, Pak Trubus.
Iya, kalau dilihat seperti sepintas memang kesan itu ada gitu, kesan itu ada.
Jadi inilah ya kemudian menurut saya memang perlu penjelasan.
Tetapi dengan penjelasan Pak Sarif tadi memang membuka semua bahwa sesungguhnya proses proses di dalam.
Penentuan dana hibah itu sudah terbuka gitu.
Ada yang ditolak, ada yang tidak.
Nah, persoalannya kemudian ketika ini tokoh tokoh, ada tokoh tokoh yang duduk di situ.
Nah, kemudian dapat, nah ini kan kemudian ada istilahnya seolah olah muncul diskriminasi gitu kan, masyarakat yang tidak dapat.
Kemudian padahal itu mungkin karena anggarannya nggak ada, kemudian merasa ada yang ya istilahnya diskriminasi gitu.
Artinya di situlah.
Nah, jadi menurut saya ini memang.
Dalam hal ini adanya tokoh tokoh itu memang mempengaruhi.
Karena mempengaruhi di dalam proses proses disetujui atau tidak disetujuinya anggaran itu.
Dan kemudian anggarannya cair.
Nah, ini juga.
Jadi artinya memang dalam hal ini aspek keterbukaan menjadi sangat penting.
Kemudian ketika ada tokoh di situ.
Dan memang ini bukan rahasia umum selalu.
Dalam pengajuan pengajuan hibah itu selalu ada biasanya tokoh tokoh yang memang.
Endorse ya.
Pengaruh dan punya akses juga.
Yang kemudian anggaran itu bisa cair gitu, Mbak.
Ini menjadi masalah memang di publik itu ada banyak apa namanya isu-isu ataupun bukti-bukti.
Di mana bahwa publik juga mempunyai fakta bahwa penjelasan dari DPRD.
Ya itu yang harusnya kita dikomunikasikan.
Secara baik kepada masyarakat.
Bahwa sudah menjadi rahasia umum ya bahwa pengajuan proposal untuk dana hibah ini di endorse.
Ataupun di belakangnya ada tokoh-tokoh yang berkaitan secara politis.
Kita akan lanjutkan dialog kita.
Nanti saya akan tanya kepada Bang Syarif apakah ada lobby dari para tokoh-tokoh itu.
Tapi jangan dijawab dulu Bang Syarif, kita akan kembali.
Usai jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan dua orang narasumber.
Ada anggota fraksi Gerindra DPRD DKI Jakarta, Syarif.
Dan juga ada Pak Trubus Rahadiansyah, pengamat kebijakan publik Universitas Trisakti.
Bang Syarif, tadi sebelumnya sebelum break saya sudah tanya apakah kemudian ada lobby.
Nah, ini saatnya Anda menjawab ya.
Apakah ada lobby baik dari Pemprov DKI maupun dari para pejabat yang mengendorse yayasan
Dan juga organisasi yang kemudian mendapatkan dana hibah agar meloloskan anggaran itu.
Ya nggak ada.
Oh, rapatnya terbuka.
Rapat itu terbuka, ada rekamannya, ada CCTV-nya semua.
Kata per kata semua direkam, tidak ada lobby.
Tetapi kalau sebelum rapat ada lobby saya nggak tahu.
Sebelum rapat ada lobby saya nggak tahu.
Yang paling penting buat saya adalah pengajuan itu apakah sesuai dengan prosedur.
Kalau sudah prosedur maka kita bahas.
Kedua, apakah sedang aturan?
Aturannya tadi, tidak boleh hibah itu diajukan setelah RKPD.
Pergub RKPD diketok atau disahkan oleh gubernur sekitar bulan Juni.
Kalau hibah masuknya di atas bulan Juni, nggak bisa.
Saya kasih contoh Mbak Dita, Mbak Nana.
Itu PMI misalnya, Palang Merah Indonesia misalnya ya.
Palang Merah Indonesia itu mengajukan hibah untuk pembangunan gedung.
Kalau dikait-kaitkan itu ketua PMI-nya siapa, orang sudah tahu.
Tapi kemudian ditolak itu.
Dia mengajukan 161.
Untuk rehab total gedung kita tolak.
Karena tidak masuk di dalam RKPD.
Begitu Mbak Nana.
Tidak.
Orang kalau dikait-kaitan dekat dengan Pak Anies,
Pak Rustam Effendi ketua PMI deket banget.
Bekas mantan wali kota Jakarta Utara.
Tapi kita tolak karena tidak sesuai dengan prosedur dan aturan yang berlaku.
Kira-kira begitu, Mbak Nana.
Ikutin aturan aja yang ada.
Mengikuti aturan yang Anda mengatakan bahwa tidak ada lobby.
Tapi tidak tahu kalau sebelum pembahasan anggaran itu kemudian ada lobby.
Saya mau tanya ke Pak Trubus.
Anda percaya Pak Trubus bahwa tidak ada lobby sama sekali yang dilancarkan oleh para pejabat?
Ataupun tokoh-tokoh yang kemudian mengendorse organisasi dan juga yayasan ini untuk mendapatkan dana hibah.
Tidak ada lobby sama sekali.
Semua berjalan mulus-mulus saja sesuai administrasi.
Anda percaya itu?
Iya, kalau menurut saya sih, Mbak.
Ini lobby yang dimaksud Pak Syarif kan lobby di dalam persidangan itu.
Tapi kalau lobby sebelumnya saya yakin ada. Ya ada.
Mesti ada lobby-lobby bagaimana kemudian anggaran ini bisa dicairkan.
Tentu orang orang di dewan tidak tahu kan gitu.
Tetapi bisa saja ada yang tahu.
Nah ini kan persoalannya kan lobby itu sifatnya kan kedekatan kan.
Jadi pembicaraan diskusi-diskusi ya kan namanya opini-opini kan selalu berjalan.
Dan diskusi diskusi itu selalu ada.
Nah, karena itu menurut saya lobby lobby itu harus dipahami sebagai proses gitu.
Sesuai proses yang memang kalau di atas kertas atau di dalam aturan itu.
Prosedurnya tidak ada karena segala sesuatu itu sudah dianggap transparan.
Tetapi apa yang dipersiapkan dalam pengertian lobby itu kan merupakan hal yang selalu terjadi.
Di mana kemudian sehingga tokoh tokoh tertentu atau nama nama apa ya istilahnya populer yang ada duduk di situ.
Kemudian mempunyai kekuatan untuk mempengaruhi kan itu.
Jadi dalam lobby itu kan selalu ada pihak pihak yang dipengaruhi.
Nah, tentu kalau secara formalnya ya nggak ada.
selalu memang ini persoalannya kan di situ
Ini persoalannya kan di situ. Nah, ini ada.
Sisi sisi di mana kemudian memang publik itu sering kali ada yang punya fakta gitu ya.
Punya kesaksian yang menyatakan bahwa di situ ada lobby lobby sebelum diajukan.
Bahkan ada bahasa kerennya ya ada semacam diskusi lah ya, pemikiran pemikiran seperti apa.
Kemudian arahnya bagaimana, kepada siapa.
Dan nanti bagaimana yang selanjutnya gitu kan, selalu itu ada dalam hal ini.
Program mesti seperti itu.
Kalau menurut Pak Trubus.
Beliau mempercayai bahwa ada lobby-lobby sebelum persidangan.
Ataupun pembahasan anggaran.
Bang Syarif terakhir melihat ini sudah menjadi polemik.
Kemudian pro dan kontra di pada masyarakat begitu.
Dan ini baru usulan anggaran tahun 2022.
Apakah kemudian DPRD DKI akan meninjau ulang?
Dan membatalkan usulan anggaran ini.
Karena dinilai syarat kepentingan politis?
Atau jalan terus saja?
Nggak ada syarat kepentingan politik ya.
Kalau dihubung-hubungkan ya silakan saja.
Kalau membacanya kalau apa namanya diputar-putar ya seperti itu, Mbak.
Tidak ada masalah.
Kalau ada pihak keberatan, keberatannya sampaikan di mana.
Itu keberatan itu harus disampaikan sebelum ketok palu.
Dan tidak ada peninjauan.
Sampai saat ini kalau sesuai aturan dan prosedur.
Nggak perlu ada peninjauan ulang.
Kalau ada analisis pandangan ini terkait dengan politik.
Ya silakan saja.
Ya, tidak apa-apa bagi pihak-pihak yang membuat polemik.
Tetapi DPRD bersama Pemprov itu ikuti aturan saja.
Kalau ada yang dilanggar ya pertama kali yang akan mengatakan.
Meninjau saya, Mbak Nana.
Orang yang pertama kali kalau itu melanggar aturan.
Saya akan minta peninjauan ulang.
Terakhir Pak Trubus, saran Anda sebagai pengamat kebijakan publik.
Supaya ini kemudian menjadi pelajaran.
Baik untuk Pemprov DKI ataupun DPRD DKI.
Supaya lebih cermat dalam mengelola keuangan negara.
Dan tidak menimbulkan pertanyaan dan juga spekulasi di publik.
Karena dana hibah ini kan diambil dari APBD.
Dan merupakan uang rakyat.
Iya, menurut saya yang perlu dilakukan adalah.
Memberikan atau istilahnya komunikasi publik yang baik.
Karena ini kan terkait dengan kebijakan.
Jadi dalam hal ini tentu persoalannya adalah.
Bagaimana proses-proses itu dijelaskan.
Diedukasi kepada masyarakat.
Sehingga masyarakat memahami.
Itu yang menurut saya penting.
Yang kedua adalah bahwa permainan permainan.
Tentang apa anggaran itu kan sudah bukan hal-hal yang.
Itu selalu ada.
Dan di mana kemudian lobby lobby.
Ataupun kedekatan kedekatan pada tokoh tokoh tertentu.
pihak pihak tertentu ya.
Nah, ini selalu menjadi polemik.
Dan entah itu kedekatan dalam pengertian politik.
Entah itu kedekatan dalam pengertian apa namanya non politik.
Itu selalu ada.
Sehingga menurut saya ini memang harus diberikan ke masyarakat.
Yang terakhir menurut saya memang.
Masyarakat yang makin cerdas dengan kondisi yang ada.
Tentu apa yang disebut sampaikan Pak Sarip bahwa.
Segala sesuatu sudah diaudit dan sebagainya.
Itu kalau sudah diaudit.
Kemudian ada kecurigaan kecurigaan.
Masyarakat juga nggak bisa melakukan perbuatan apa apa.
Karena kejadiannya sudah berlalu.
Artinya program itu sudah dieksekusi.
Tapi masyarakat kemudian punya catatan.
Ini ada hal yang meragukan, hal yang mencurigakan.
Nah, inilah kemudian komunikasi publik.
Menjadi sangat sangat signifikan menurut saya, Mbak.
Baik, semoga prinsip keterbukaan.
Dan juga bertanggung jawab terhadap uang rakyat.
Terus dijunjung tinggi.
Baik oleh Pemprov DKI dan juga DPRD DKI.
Saat membahas soal.
Dana hibah ini.
Dan dijelaskan kepada masyarakat.
Supaya tidak muncul spekulasi liar.
Tentang pertanggungjawaban penyaluran.
Dana-dana hibah ini kepada organisasi-organisasi.
Dan juga yayasan yayasan yang ada di ibu kota.
Terima kasih sekali dua orang narasumber.
Yang sudah bergabung sore hari ini.
Ada Pak Trubus Rahadiansyah.
Pengamat kebijakan publik Universitas Trisakti.
Dan juga Bang Syarif.
Anggota DPRD DKI.
Sehat selalu Pak Trubus.
Dan juga Bang Syarif.